Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengatakan setidaknya ada tiga sumber utama polusi di Indonesia, khususnya di DKI Jakarta, yaitu transportasi, industri, hingga pembangkit listrik.
Selain itu, setidaknya ada 5 langkah yang akan dilakukan oleh pemerintah untuk memperbaiki kualitas udara.
Mulai dari modifikasi cuaca, uji emisi hingga mengurangi jumlah PLTU batubara.
Namun apakah ini benar-benar bisa menjadi harapan bagi rakyat, bagi kita semua untuk dapat menghirup udara segar?
Bagaimana sebenarnya track record pemerintah dalam menangani polusi akan kita bahas dari kacamata media bersama dengan Standard and Practices CNN Indonesia, Dewi Savitri.
Selamat malam, Mbak Desaf.
Mbak Desaf, akhirnya setelah para pejabat tadinya kan berbondong-bondong tidak mau mengakui PLTU.
Dan juga industri ini menjadi salah dua penyebab utama dari polusi udara.
Akhirnya Menko Marves Luhut Binsar ini setidaknya memasukkan PLTU dan industri menjadi dua dari tiga penyebab utamanya selain transportasi.
Bisakah kemudian ini menjadi titik balik atau harapan kita agar nanti pemerintah benar-benar ada tindakan nyata setelahnya, Mbak Desaf?
Mungkin audionya bisa di unmute terlebih dahulu, Mbak, sebelum menjawab. Terima kasih.
Kita juga dengar dari Pak Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan bahwa

Pak Luhut mungkin tahun depan dengan pemangku jabatan, pemangku kuasa yang lain lagi yang harus terus-menerus kita tagih gitu ya. Tidak ada jalan keluar. Tadi saya mengatakan bahwa ada isu teknologi, ada isu pengawasan yang ketat untuk PLTU, tetapi kalau kita mau menyudahi persoalan polusi yang demikian pekat di Jakarta dan sekitarnya.
Di kota mana pun di mana PLTU ada, itu satu-satunya cara yang paling mendasar adalah dengan menutup PLTU itu. Tidak ada cara yang lain. Nah, bagaimana menutup PLTU sementara kita bergantung pada PLTU sebagai sumber energi? Ini lagi-lagi ini bukan persoalan Indonesia saja ya, banyak negara lain sudah melakukan.
Sudah menghadapi ini dan kemudian sudah mencari jalan keluarnya.
Kalau kita ambil dua contoh misalnya yang disebut-sebut salah satu yang salah dua gitu ya, yang paling berhasil di dunia.
Pertama ada di Beijing, China, kemudian ada di New Delhi, India.
Dua-duanya ibu kota negara, dua-duanya kota dengan penduduk yang luar biasa padat.
Kegiatan industri, kegiatan rumah tangga, kegiatan apa pun semua sangat bergantung pada energi dan semuanya dipasok.
Sebagian besar oleh.
PLTU dengan bahan bakar batu bara beberapa tahun lalu ya.
Beijing itu kerap waktu itu 2000.
Belasan gitu ya, kerap disebut sebagai kota paling terpolusi di dunia karena salah satunya.
Buangan dari PLTU New Delhi juga begitu. Apa yang terjadi, bagaimana cara mereka
Mengurai persoalan dan menyudahi, setidak-tidaknya mengurangi tingkat keparahan polusinya, ya dengan menutup PLTU.
Caranya dalam beberapa tahun sampai kalau di Beijing itu sampai 5 sampai.
Tahun mereka mengalihkan.
PLTU, 7 di antaranya ke.
Tenaga gas, kemudian ke tenaga lain yang lebih.
Terbarukan. New Delhi juga begitu. Karena memang tidak ada cara lain kecuali untuk melakukan itu. Jadi pelan-pelan memang harus. Dalam hal ini nggak bisa.
Pelan-pelan ya, cepat-cepat harus diubah.
Secepat mungkin. Nah, tadi pertanyaannya, track record pemerintah kita dalam hal.
Merealisasikan janji-janji ini seperti apa ya? Sayangnya tidak terlalu baik menurut saya ya.
Dan ini ada dalam pemberitaan kita, dalam pemberitaan banyak media. Sudah.
Pemerintah DKI Jakarta sudah kalah di pengadilan ketika ada gugatan class action tentang situasi udara Jakarta.
Keputusannya adalah harus diatasi, tetapi bentuk mengatasinya seperti apa dan sampai hari ini, sampai kemudian ada.
Pernyataan bahwa Indonesia dinyatakan sebagai kota paling terpolusi di dunia, kita belum lihat ada realisasi dari.
Tindakan yang sudah diamanatkan oleh.
Putusan pengadilan yang sudah inkrah tersebut.
Tadi kita berbicara mengenai solusi jangka panjang, Mbak.
Desaf, solusi yang tidak mudah namun
Komitmennya bisa terus kita tagih. Ini ada juga solusi jangka pendek yang ditawarkan.
Opsinya adalah modifikasi cuaca hingga meminta kantor.
Untuk melakukan WFH.
ASN ini akan diwajibkan WFH satu bulan ke depan, setidaknya yang di Jakarta. Apakah benar?
Solusi jangka pendek ini bisa membantu menurut.
Analisa dari media?
Untuk WFH setidak-tidaknya kita bisa.
Menyambut itu sebagai sebuah.
Apa ya, langkah ya, sebagai sebuah ikhtiar untuk.
Menyelamatkan para pekerja di Indonesia dari paparan polusi yang
Demikian pekat gitu ya. Ya kalau memang.
Apa namanya, kalau berangkat maka kemudian mereka akan terpolusi.
Dan ada risiko sakit dalam jangka pendek, dalam jangka panjang gitu ya. Ya sudah, sebaiknya untuk melindungi mereka.
Bekerja dari rumah saja. Tentu saja ada.
Ada juga pemikiran bahwa kalau para pekerja ini tinggal di rumah maka mereka tidak perlu berkendara ke
Kantor, ke mana pun mereka perlu di
Jakarta ya, sehingga kemudian itu akan mengurangi.
Gas buang yang turut berkontribusi pada polusi.
Ada banyak debat tentang bagaimana gas buang ini.
Sebenarnya jumlahnya mungkin tidak sesignifikan yang keluar dari PLTU, ada macam-macam lagi lah gitu. Tetapi
Menurut saya ini bisa diambil sebagai sebuah.
Jalan keluar yang sangat sementara ya, sangat temporer gitu ya.
Beberapa orang menyebutnya sebagai dengan istilah stop gap gitu ya. Cuma ya.
Sasaran antara saja gitu.
Tapi kan pertanyaannya kemudian akan berapa lama dan apakah kalau prakteknya terus-menerus seperti ini kita akan.
Memerintahkan WFH terus-terusan gitu kan, pasti tidak begitu ya. Jadi sekali lagi memang.
Kalaupun tindakan-tindakan ini diambil,
Tujuannya pasti temporary ya, jadi sangat sementara. Sementara hal-hal yang jauh lebih
Signifikan yang tadi kita bahas sebelumnya itu harus benar-benar.
Diperhatikan dan kemudian dirumuskan bagaimana caranya untuk melakukan itu gitu ya.
Modifikasi cuaca mungkin iya, mungkin juga tidak. Karena
Keberhasilannya mungkin bisa.
Mungkin tidak. Kalaupun dia berhasil membuat langit menjadi sedikit lebih biru gitu.
Udara menjadi sedikit lebih bersih dan segar gitu akan berapa lama? Dan kemudian berapa lama endurance kita ya?
APBN kita untuk mengongkosi proses-proses modifikasi cuaca ini karena itu pasti tidak murah gitu kan ya. Jadi sekali lagi memang.
Tindakan sementara ya, upaya sementara yang diambil.
Itu tidak akan banyak berarti kalau upaya.
Signifikan tidak dilakukan.
Untuk mengatasi akar persoalannya. Baik, dan kita sebagai
Baik, Mbak Desa, kita sebagai media akan menjadi salah satu yang terdepan terus mengawal dan juga menagih.
Janji-janji tadi untuk membuat langit DKI Jakarta, langit Indonesia ini menjadi biru ya Mbak Desaf. Terima kasih.
Standard and Practices CNN Indonesia Dewi Savitri telah bergabung bersama kami malam hari ini.